Proyek normalisasi Kali Ciliwung yang sempat terhenti kembali dilanjutkan.
Proyek ini sebagai bagian untuk mengatasi banjir di Jakarta.
Usai melepas bantuan ke Turki dan Suriah di Bandara Halim Perdana Kusuma, Jakarta,
Selasa pagi, Presiden melanjutkan kegiatan dengan meninjau proyek normalisasi Kali Ciliwung.
Proyek normalisasi Kali Ciliwung yang tinggal diselesaikan sepanjang 17 km.
Selain Ciliwung, ada 12 sungai di Jakarta yang akan menjadi fokus perhatian Pemda DKI dan pemerintah. Ya, ini normalisasi Kali Ciliwung ini tinggal 17 kilo, kira-kira 17 kilo. Setelah
proyek normalisasi kali ciliwung yang tinggal tujuh belas km
PU. Dan di sini juga pengadegan ini mulai besok juga akan mulai pembayaran untuk pembebasan lahan di Pengadegan.
Hingga nanti titik-titik yang sudah dibebaskan langsung konstruksinya jalan.
Kita harapkan, saya berikan target tadi, dalam 2 tahun, artinya akhir 2024, yang 17 kilo itu insya Allah selesai.